Keberadaan dan kehadiran dari supporter bisa dibilang adalah nyawa bagi sebuah klub sepak bola.
Dan bagi supporter fanatik Persija Jakarta seperti Ihsan Cahya Indarta,
Dukungan tak hanya saja diberikan di stadion.
Namun, juga ditunjukkan dengan mengkoleksi jersey tim Macan Kemayoran dari beragam era.
Istimewanya lagi, seluruh jersey Persija koleksi pria berusia 29 tahun ini.
Adalah jersey yang pernah dipakai langsung oleh si pemain.
Yang pertama sih berburu antar ke sesama kolektor ya.
Itu yang pertama, yang paling mudah didapat.
Yang kedua itu ke pemain langsung.
Yang ketiga itu ke sumber di mana baju tersebut didapatkan.
Misal ada pemain lempar ke tribun, itu kita cari tahu tuh siapa sih yang dapat.
Mulai mengkoleksi sejak tahun 2012.
Iksan memperlakukan dan merawat lebih dari 80 jersey-jersey Persija miliknya dengan sangat hati-hati.
Untuk menyentuhnya saja, Ihsan menggunakan sarung tangan khusus.
Dan tiap 2 minggu sekali, Iksan juga rutin mengeluarkan koleksi jersey miliknya untuk mendapatkan udara segar.
Karena beberapa jersey yang menjadi koleksinya memang tergolong istimewa atau bahkan sudah berusia puluhan tahun.
Saya punya dua ya yang benar-benar habis keringetan nggak dia apa-apain.
Enggak. Gini aja.
Jadi kalau ditempel dekat pasti kecium.
Oh, ini keringet nih.
Ah, kalau yang ini.
Wajib banget nih saya bilang harus ada di museum.
Karena ini baju waktu juara gelar ke-9.

Ini saya dapat dikasih langsung nih sama almarhum.
Niat saya memang kelak kalau memang sudah lengkap komplit.
Saya akan berkolaborasi dengan klub, maksudnya meminta izin klub untuk ada museum Persija.
Tujuannya memang itu.
Ikhsan memang berkeinginan agar koleksi jersey miliknya dan sejarah di baliknya bisa dinikmati oleh para penggemar Persija lainnya.
Namun untuk melengkapi koleksinya, Iksan hingga saat ini masih berburu jersey Persija di era tahun 50-an.
Di mana saat itu logo klub masih menggunakan gambar Tugu Proklamasi.
Koleksi barang-barang Persija juga dimiliki oleh Wahyu Khairul Akbar.
Sejak tahun 2010 silam, pria berusia 28 tahun ini mulai mengumpulkan atribut syal Persija.
Terutama syal dengan gambar wajah dan nama pemain idolanya.
Nah, dulunya pengen ngoleksi jersey juga.
Cuman kan jersey dulu harganya itu di atas 250-an ke atas lah.
Yang paling murah kan 2,5.
Jadi kita dulu waktu masih pelajar nggak kejangkau lah ya Mas ya.
Jadi wah, ngoleksi sal aja dah.
Misalkan 150, antara 200.
Sebagai salah satu barang koleksi,
Syal dengan gambar pemain tertentu yang dibuat dengan jumlah yang terbatas.
Saat ini mulai menjadi buruan dari para kolektor.
Dan tak hanya dari dalam negeri,
Wahyu bahkan rela untuk membuat dan memesan langsung syal-syal dengan atribut Persija ini ke Polandia.
Bedanya secara lo, apa yang gampang dilihat itu bedanya rajutannya.
Kalau spolan itu rajutannya dia lebih rapet, lebih rapi.
Gambarnya itu pun HD.
Kalau yang lokal tuh agak.
Rajutnya itu agak mekar gitu, nggak rapet gitu.
Kalau sejauh ini salah itu dari supporter sendiri ya.
Desainnya juga dari supporter sendiri.
Kalau setahu saya Persija Store itu belum ngeluarin edisi sale ya.
Baru jersey pernak-perniknya itu aja sih.
Sebagai supporter fanatik dan kolektor syal Persija,
Salah satu harapan Wahyu adalah Persija dapat menjual syal resmi dari klub.
Karena selain dari tiket,
Hasil penjualan pernak-pernik resmi juga memiliki kontribusi yang tidak sedikit.
Terhadap keberlangsungan hidup sebuah klub.
Erlangga Wisnuaji, Warsa, Jakarta.